Terutama terhadap mobil angkutan barang. Mereka mengantisipasi pemudik nakal yang memanfaatkan kendaraan angkutan barang. Salah satu angkutan barang yang ditemukan membawa pemudik adalah sebuah truk tronton dari Aceh hendak ke Lampung. Sopir truk ini mengaku hanya membawa gilingan padi serta peralatan lainnya dari Aceh. Namun usai didesak polisi karena mesin itu ditutup terpal, satu persatu para pemudik keluar dari dalam truk. Sopir akhirnya mengaku tiga orang itu awak, sementara lima orang tersebut merupakan penumpang dari Aceh dengan tujuan Lampung. Awak truk maupun pemudik diperiksa suhu badannya. Truk diizinkan melanjutkan perjalanan, sementara para pemudik diminta putar balik. Para pemudik pun menunggu kendaraan yang bisa ditumpangi mereka di pos perbatasan. Kita menemukan ada satu truk trailer angkutan barang tronton yang mengangkut alat penggilingan padi. Setelah kita lakukan pemeriksaan, di dalamnya terdapat 5 penumpang diduga warga yang akan mudik dari Aceh menuju Lampung. Salah seorang pemudik, Mangku, terpaksa nekat karena tidak ada lagi kendaraan umum penumpang. Cara tersebut ia lakukan agar dapat berkumpul dengan keluarga Lebaran mendatang. Di pos checkpoint perbatasan Jambi Riau ini, sekitar 100 mobil sudah diminta putar balik ke tempat asal. Mobil dari arah Riau dibalik balik lagi ke arah Riau. Banyak.
Karena melanggar aturan untuk tidak mudik akibat pandemi COVID-19.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.